Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo melakukan pemantauan melalui udara kondisi terkini arus balik.
Kapolri meninjau kondisi lalu lintas di Tol Kalikangkung, Cikampek hingga jalur arteri.
Kapolri Sigit meninjau langsung penerapan rekayasa lalu lintas yang diberlakukan hari ini dengan menggunakan helikopter.
Kemudian Kapolri menggelar rapat koordinasi dengan jajarannya serta lembaga terkait di posko terpadu Tol Cikampek Utama kilometer 17.
Rapat membahas penerapan beragam kebijakan untuk memastikan arus balik berjalan aman, lancar, nyaman, dan berkesan.
Kebijakan yang dipersiapkan antara lain one way, kontraflow, hingga ganjil genap.
Kebijakan akan diterapkan sesuai kebutuhan, khususnya saat puncak arus balik yang diprediksi terjadi pada 24 dan 25 April.